Gue sih nggak bisa ngebayangin gimana keadaannya Putri sekarang.
Takut kalau Putri.
Jangan mikir yang enggak-enggak.
Sekarang mending kita berdoa semoga Putri itu selamat.
Lagian juga kan yang nyariin Putri tuh banyak.
Dari tim penyelamat, Dead Flowers.
Gue yakin Putri sama Pangeran pasti ketemu kok.
Tim relawan bokap gue kan juga ikut turun.
Besar kemungkinannya kalau Putri sama Pangeran bakalan ketemu.
Jadi lo tenang ya.
Gue harus telepon Tante Nawang.
Gue harus kasih tahu Tante Nawang keadaan Putri yang sejujur-jujurnya.
Ada yang udah kasih tahu nyokapnya Rizky belum?
Biar gue aja sekalian yang kasih tahu Tante Lydia.
Karena masalah yang menyangkut masa lalu Pak Jaka diungkit lagi.
Hidupku jadi gak tenang.
Apalagi kalau harus ketemu sama Pak Remon dan pengacaranya.
Aku gak berani.
Saya buatin teh hangat untuk ibu.
Habis, kelihatannya ibu capek dan gak bersemangat hari ini.
Ya, makasih, Bi.
Den Rizky belum pulang, Bu.
Tadi juga Pak Alex ke sini, saya bilang ibu nggak ada di rumah.
Sesuai pesan ibu kepada saya.
Ternyata Alex ke sini.
Pasti Alex ke sini mau nanyain soal kerjasama dengan perusahaan Pak Remon.
Bukan khawatir sama aku yang menemui Pak Raymond.
Yaudah saya ke belakang dulu ya, Bu.
Baik, ya, makasih.
Rizky belum telepon juga, coba aku hubungin.
Kok nggak bisa juga ya?
Ngapain Naomi telepon aku ya?
Ada apa telepon tante?
Tante udah tahu belum kalau Rizky ada di puncak?
Belum, Rizky di puncak.
Kok dia gak bilang tante ya?
Pantes aja dari tadi tante telepon tuh gak bisa.
Sekarang Rizky mana? Ada di dekat kamu?
Enggak, Tante. Sekarang Rizky ada di tengah hutan.
Rizky masuk ke hutan malam malam begini?
Iya, Tante. Sekarang dia lagi nyari pangeran sama putri yang hilang gara-gara naik paralayang.
We don't know, Tan. Tapi aku udah kirim tim SAR kok.
Buat bantuin pangeran sama putri.
Dan mereka nemuin GPS di tengah hutan.
Aduh, tapi Rizky ngapain masuk ke hutan malam-malam begini?
Ini kan medannya juga bahaya, Naomi.
Kamu sebagai temennya kan harusnya ngelarang dia untuk masuk ke hutan.
Udah ada tim SAR kan?
Ya udah, jadi tugas mereka aja.
dia khawatir sama putri
tante aku mau ngomong sama putri

Nanti kalau kamu ketemu Rizky, suruh langsung hubungin tante.
Tante nungguin dia.
Kok lo senyum?
Kalau misalnya dia udah OTW sini.
Ke tempat titik jatuhnya pangeran.
Ya semoga aja tim SAR cepet-cepet ketemu sama pangeran deh. Ya.
Lo bukannya ke sini demi Putri ya?
Ya kan Putri sama Pangeran pacaran kan?
Mereka couple, jadi sama aja dong.
Gue hampir aja keceplosan ke Vanya.
Padahal dari awal ya.
Gue ke sini kan Vanya taunya demi cewek asongan.
Semoga aja Vanya gak curiga.
Capek banget sih pura-pura gini.
Berarti Putri sama Pangeran udah gampang ditemuin dong?
Karena udah tahu lokasi titiknya.
Mereka jatuh di mana gitu.
Semoga mereka baik-baik aja.
Mending cewek asongan hilang aja deh sekalian di hutan.
Biar nggak balik.
Kalau perlu ya.
Dimakan binatang buas and gone forever.
Terus kita mau ke mana sekarang?
Ya, kita mau ke hutan.
Gue mau tahu proses pencarian mereka tuh kayak gimana.
Lo gak capek?
Lo gak mau cari villa gitu dulu?
Lagian kan serem gitu Mel, di hutan malam-malam kayak gini.
Makin banyak nyamuk lagi.
Terserah lo sih, Van.
Lo mau gue pesenin taksi online terus istirahat ke Jakarta?
Atau ikut gue ke hutan?
Ya gue ikut lo lah.
Kalau lo mau ikut gue, lo gak keberatan dong mau nyetir.
Tapi ntar kalau nyasar gimana?
Iya, kalau misalnya nyasar kan tinggal lihat map aja.
Gak bakal kesasar lah.
Gue harus telepon Tante Nawang.
Gue harus kasih tahu keadaan Putri sekarang kayak gimana.
Kamu gak perlu telepon tante.
Kamu kenapa bohongin Tante, Citra? Kenapa kamu bilang kalau
Ajakin Putri. Citra minta maaf, Tante.
Citra minta maaf udah bohongin Tante.
Kamu tega bohongin Tante, Citra.
Kalau Tante tahu Putri mau pergi ke sini.
Sama pangeran.
Bahkan naik Paralayang.
Dari awal tante gak akan izinin Citra.
Segara Putri hilangkan di hutan.
Citra yang salah.
Niatnya Citra itu emang cuma mau kasih surprise sama Putri.
Tapi Citra nggak tahu kalau bakal terjadi musibah kayak gini, Tante.
Kita fokus dulu cari Putri ya.
Bu Nawang tunggu di sini.
Saya akan cari petugas.
Saya nggak mungkin diem di sini.
Saya harus cari Putri.
Saya mau cari Putri, Pak.
Saya mau cari Putri.
Kita semua sedih karena Putri.
Tapi kita nggak bisa gegabah begini.
Kita serahin semuanya ke tim saya.
Kasian banget Bu Nawang.
Jadi nggak tega.
Lepasin saya.
Saya nggak bisa diem.
Saya mau cari Putri.